Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya aku menemukannya. Aku harus segera mendapatkan tombak naga raksa ini sebelum matahari terbenam. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya kita tiba di tempat ini.
Nimas, sebentar lagi matahari akan tepat berada di kepala kita. Kita harus memusatkan perhatian di tempat ini saat tombak naga raksa memunculkan diri.
Kita tidak memiliki banyak waktu. Kita tidak boleh terlambat.
Dimas, cepat cari tombak itu.
Lalu bagaimana dengan kau?
Sudah, kau tidak usah khawatir padaku. Cecunguk bodoh seperti ini, aku bisa mengatasinya.
Alhamdulillahirobbilalamin. Akhirnya aku menemukannya.
Aku harus segera mendapatkan tombak naga raksa ini sebelum matahari terbenam.
ternyata tombak ini dijaga oleh seorang ekor naga
Yang kejam juga. Kau benar, Paman. Terima kasih telah mengingatkanku. Raden Kian Santang tidak mungkin melakukan hal itu. Kalian tidak mempercayai kami. Apa kalian menuduh kami berbohong? Aku tidak percaya kalau Raden Kian

Raka, kita tidak akan pernah kembali ke Istana Japura.
Bagaimana mungkin aku meninggalkan Kanda Prabu di saat dia sedang terjatuh seperti ini?
Aku tetap akan mencarinya.
Aku ingin berada di sampingnya.
Aku ingin memberi dukungan.
Dan aku akan membantunya sekuat yang aku bisa.
Dengarkan dengan telingamu baik baik, Rai.
Rai Prabu Siliwangi sekarang sudah tidak memikirkan kamu.

Oh.
aku akan mencari kada prabu siliwang
Raka, bagaimana mungkin kau bisa bicara seperti itu?
Aku tidak sudi.
Aku tidak sudi hidup bersama penjahat penghancur Pajajaran.
Aku tidak mau tinggal bersama mereka.
Jika kau memang menginginkan pengampunan dari mereka.
Dan meminta pengampunan itu.
Silahkan pergi sendiri.
Karena aku akan tetap mencari Kanda Prabu Siliwangi.
Kamu jangan marah lagi.
Kita mencari Rai Prabu Siliwangi harus dalam keadaan nyamar.
Agar pasukan Wangdi tidak bisa menemukan kita.
Aku rasa saranmu itu ada benarnya juga.
Thank you.